Ya, tragis sekali ya Maggie ya kerusuhan tadi malam.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia.
Ada Abdul Malik di Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur.
Ya, selamat pagi Malik.
Bagaimana situasi terkini pasca kerusuhan saat ini di Malang?
Ya, saat ini kondisi di Stadion Kanjuruhan Malang sudah mulai melandai.
Para Aremania juga terlihat sudah tidak ada di sini.
Namun bisa dilihat di belakang saya ada mobil polisi.
Bangkai mobil polisi yang tadi malam sempat dibakar oleh Aremania saat terjadi kerusuhan.
Dan beberapa warga juga terlihat melihat bangkai-bangkai.
Di belakang saya ini ada tiga bangkai mobil polisi yang rusak.
Akibat kerusuhan tadi malam antara polisi dan Aremania.
Seperti itu, Maggie.
Malik, kita ingin konfirmasi ada 127 korban jiwa,
Lima ini dari warga sipil dan dua orang polisi.
Bagaimana memastikan soal jumlah korban ini, Malik?
Ya, sebelum menggelar konferensi pers pagi tadi,
Pukul 4 dini hari, Kapolda Jawa Timur.
Sempat melakukan pengecekan ke beberapa rumah sakit.
Didampingi oleh Bupati dan Forkopimda yang ada di Kabupaten Malang.
Memang tidak hanya di satu rumah sakit.
Dan korban-korban kerusuhan tadi malam ini.
Tersebar di beberapa rumah sakit.
Di antaranya Rumah Sakit Wafa Husada.
Rumah Sakit Teja Husada dan RSUD Kanjuruhan.
Jadi setelah dipastikan.
Baru Kapolda Jawa Timur bersama Bupati dan Forkopimda yang ada di sini.
Melakukan konferensi pers dan memberikan statement bahwa.
Di antaranya 2 polisi dan 125 orang Aremania.
Ya, Malik, apa sebenarnya yang menjadi pemicu kerusuhan?
Dan apakah Anda bisa mengulas kembali kronologis kejadian ini?
Ya, jika diruntut kronologisnya memang pertandingan mulai panas.
Sejak menit pertama peluit dibunyikan.
Di mana Arema kebobolan 2 gol terlebih dahulu disusul.
Arema bisa menyamakan kedudukan sebelum turun minum.
Namun beberapa menit setelah babak kedua dimulai, Aremania.
Arema kembali ke kegolan satu gol lagi.
Dan ini berlangsung atau bertahan hingga peluit akhir pertandingan.
Yang memicu para Aremania yang secara historis.
Tidak pernah kalah dari Persebaya di kandang sendiri.
Atau di Stadion Kanjuruhan ini.
Setelah itu ada satu atau dua Aremania yang mulai turun ke lapangan.
Karena melihat ke lapangan.
Maka diikuti oleh sekitar 3.000 Aremania yang ada di stadion.
Baik dari sisi tribun kanan, tribun kiri, dan tribun belakang.
Ini semuanya dari Tribun Ekonomi.
Dan setelah dihalau oleh polisi, Aremania sempat kembali ke tribun masing-masing.
Namun karena kalah jumlah, Aremania bisa merangsek kembali.
Untuk merangsek halauan dari kepolisian.
Karena situasi semakin memanas, maka polisi terpaksa menembakkan gas air mata.
Namun parahnya karena situasi kredit, hal inilah yang memicu terjadi.
Kemungkinan adanya Aremania yang
Pengap karena gas air mata dan terinjak-injak oleh temannya.
Dan hasilnya adalah atau akibatnya adalah banyak sekali warga atau Aremania yang.
Kehabisan nafas, tidak bisa bernafas secara normal karena terkena gas air mata.
Dan kurangnya tim medis untuk menangani peristiwa ini juga memicu parahnya atau banyaknya korban jiwa.
Tadi malam saya sempat menolong dua orang Aremania yang dalam kondisi tidak sadar.
Ya, baik, terima kasih.
Untuk laporannya jurnalis Transmedia Abdul Malik dari Malang, Jawa Timur.